Ya, banyaknya kasus seperti itu tentu ini menunjukkan bahwa sebetulnya godaan di sekitar jabatan seperti itu cukup besar ya.
Jadi tugasnya berat, godaannya juga berat juga. Makanya menjadi pejabat itu tidak.
Tidak mudah. Tidak mudah, komitmennya juga harus dilakukan secara bersama-sama kan, sebagai juga ibu dan juga ayah dari daerah yang dipimpin tersebut.
Ada banyak ungkapan, misalnya suami sukses ada istri yang hebat, betul begitu ya Prap ya.
Ada banyak soal itulah, mereka harus kerjasama. Tapi kalau kerjasamanya soal korupsi kayaknya bikin geleng-geleng kepala juga ya.
Ya, itu yang jangan sampai dilakukan. Nah, kita ingin berbincang lebih lanjut lagi nih pemirsa tentang sebetulnya seperti apa sih menjaga komitmen ya.
Di balik semua tantangan dan juga oportunitas atau kesempatan ya dalam sebuah jabatan atau amanah yang sedang diemban oleh suami ataupun juga istri dalam memimpin sebuah daerah.
Nah, kita nanti akan sekarang ya.
Sekarang, saya mau buru-buru tuh.
Kalau sama perempuan cantik karena udah ada yang punya juga.
Ibu Bupati Trenggalek, apa kabar?
Terima kasih loh udah datang ke sini.
Jadi gimana nih, lagi ada di Jakarta dalam rangka?
Kemarin ada Rakernas Dekranasda.
Jadi memang jadwalnya di sini, kemudian diundang, ya udah aku sempetin ke sini ah.
Iya ya, bener loh, lagi tengah-tengah sibuknya kan.
Jadi gini, Arumi.
4 tahun menikah, terus hampir ya satu tahun lebih lah ya sudah menjadi ibu bupati Trenggalek.
Gimana tuh cerita kehidupannya?
Kehidupannya so much simpler, maksudnya kalau dulu karena kan memang pekerjaan saya kan beda.
Pekerjaannya kan sama-sama di entertain dulu ya.
Jadi lebih heboh, lebih dinamis, lebih dramatis, lebih banyak sekali dinamikanya.
Nah, kalau sekarang di Trenggalek ya jadi lebih kayak ibu dan pendamping suami.
Jadi lebih simple aja dan ya lebih.
Tenang gitu.
Shock nggak sih? Lebih tenang.
Maksudnya menghadapi kehidupan yang betul-betul tiba-tiba.
Awal-awal sih jujur harus adaptasi banget sih.
Karena kan memang aku nggak ada background birokrasi sama sekali kan.
Nggak pernah masuk ke acara yang formal, kemudian ada protokol, kemudian ada ini, ada itu kan nggak.
Nah, itu di sisi-sisi itu harus adaptasi.
Jadi yang bikin kaget paling itunya aja.
Iya ya, positif loh.
Trenggalek-Trenggalek wisata-wisatanya itu justru kayaknya banyak.
Dong ke Trenggalek.
iya bener loh
Aja ke Pantai Prigi.
Kesukaannya Arumi.
Bapak produser di atas tolong dengarkan, kami diundang sama Ibu Bupati loh.
Tuh kan itu dia.
Tapi gini, di tengah berita-berita positif, tapi kan juga sekarang banyak banget nih ya gencar tuh berita-berita negatif soal ya istrinya juga akhirnya ikut terlibat di situ.
Kalau Arumi ngeliat itu semua gimana?
Ya, yang paling terpukul sebenarnya suamiku sih.
Karena Mas Emil itu kan sekarang wakil presiden di APKASI, Asosiasi Bupati Seluruh Indonesia.
Dan which is kan kenal semua dan memang ya sering pernah.
Berinteraksi lah.
Berinteraksi, jadi ketika kayak gini kok sedih banget gitu.
Nah, kalau misalnya menanggapi bagaimana kok sekarang keluarga jadi keseret-seret juga sama KPK, banyak yang terlibat dan bahkan melakukan gitu.
Jadi ya memang pada kenyataan.
Bukan pada kenyataannya ya, tapi maksudnya ya seperti kita lihat di TV ternyata memang betul adanya seperti itu.
Dan kalau dari kita sendiri yang di Trenggalek, memang akhirnya kita membuka diri untuk betul-betul KPK.
Kita malah Mas Emil malah minta untuk KPK datang dan memang menganggap situasi saat ini tuh genting sekali karena sudah mulai meracuni keluarga.
Yang harusnya kan ya maksudnya kalau misal apalagi banyak perempuannya juga ya.
Misalnya aku lah, misalnya bayangkan ini sebelum misalnya.
Kalau misalnya seorang ibu kan harusnya jadi rem dalam keluarga.
Aku harus jadi rem dalam keluarga untuk anak-anakku dan juga untuk suamiku.
Justru ikut serta di sana ya. Nggak bisa
Maksudnya bukan untuk orang lain ya, ini untuk apa, ngingetin diriku sendiri aja.
Ya, nah kan apa namanya, kita paham banget lah bahwa apa ya, tugas.
Sebagai seorang istri dari seorang pejabat itu nggak mudah begitu kan.
Arumi sendiri menemukan tidak sih, atau Ibu Arumi ya sekarang? Iya ya. Ibu.
Banget loh.
Ibu pejabat, lupa saya.
Apa namanya, menemukan tidak ketika masuk ke situasi seperti sekarang ini, wah ternyata memang seberat itu gitu loh.
Godaan-godaan yang datang kepada suami dan juga kepada keluarga.
Keluarga.
Godaan itu memang ada setiap saat, memang godaan nggak ada cuma di pejabat.
Cuman khususnya untuk pejabat kayaknya tuh bertubi-tubi.
Dan memang itu kembali lagi harus integritasnya memang tinggi sekali gitu.
Jadi yang karena kan yang bisa mengetahui apakah kita yang apa sih namanya?
Yang pada akhirnya mensupport apakah kita akan melakukan itu atau tidak, ya integritas kita juga yang akhirnya dipertaruhkan kan.
Karena mungkin nggak ada saksi, nggak ada apa, nggak ada apa.
Nah, itu yang memang aku sama Mas Emil minimal untuk keluarga kecil kita harus betul-betul kita pegang, dan kita di posisi sekarang sebagai pejabat publik dan ya itu kok dunianya serem banget ya.
Mas Emil.
Sendiri gimana tuh? Sekelam itu ya? Apa namanya?
Emang selalu bilang gini, kalau misalnya untuk aku ya, kalau especially untuk korupsi, dia bilang sebenarnya itu saya yakin semua orang itu kalau mau kerja pasti dengan niatan yang baik.
Dengan niatan yang baik.
Nah, tapi kita nggak pernah tahu, misalnya kamu kalau misalnya mau aku lurus, pertama harus jadi rem, harus ngingetin, kemudian harus apa namanya, prinsip-prinsip yang kita pegang dulu tuh harus selalu kita ingat dengan keadaan seperti apa pun.
Dan yang terlebih lagi adalah jangan terbawa suasana yang akhirnya membuat kita banyak menuntut.
Ketika menjadi ibu pejabat.
Um,
Orang tuh kan pandangannya, ini aku hadapin ya, orang kan pandangannya kan, oh iya pasti kan kaya.
Kan pasti hidupnya.
Fasilitasnya tinggi dan lain sebagainya.
Nah, padahal kalau misalnya kita melihat sendiri gaji bupati kan 6 juta per bulan.
Jadi untuk mempunyai harta yang sampai aku sih ngerasa cukup banget ya.
Sekarang anak-anakku sekolah dengan bahagia banget, cukup banget.
Tapi kalau untuk mempunyai sampai fantastis gitu kan nggak mungkin.
Bukan sulit, emang nggak mungkin lah.
Kalau kita kerja bener ya memang kita kan dapat sesuai dengan pekerjaan kita.
Nah, kalau misalnya istrinya kemudian terbawa suasana, oh itu ya suasana itu, ih kaya, ih cantik, ih harus perawatan, harus ini, harus itu, harus ini.
Ya akhirnya ya menuntut suami, akhirnya suaminya juga akhirnya menghalalkan cara-cara.
Harus mengikuti juga ya, membahagiakan.
Makanya kembali lagi itu sih, kita sekarang di Trenggalek juga lagi gencar-gencar banget.
Untuk mendidik keluarga. Jadi kalau saya kan ketua tim bergerak PKK.
Jadinya di Kabupaten Trenggalek dan akhirnya kerjasama sama KPK juga untuk betul-betul.

dengan kita kan n bishop bahwa kita normal biasanya orang terang viewer kerja phillips
Kalau unit terkecil kita sudah teracuni kan sayang masa depan bangsa.
Iya benar ya, apalagi kalau sekarang melihat bagaimana peristiwa yang terjadi ya, kita juga jadi apa namanya.
Nggak habis pikir juga.
Habis pikir juga. Kita masih bicara tentang hal ini setelah jeda ya. Kita break dulu dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Ya, masih bersama kami di Good Morning pemirsa, kita masih ngobrol-ngobrol bareng Ibu Arumi di sini pagi hari ini tentunya ya.
Tentang ini satu hal yang sangat penting untuk dibahas juga dan juga pemirsa harus tahu juga apa namanya, bagaimana sih sebetulnya kehidupan.
Begitu ya di balik.
Sebuah jabatan sebagai istri kan harus mendukung karir suami, karir politik suami.
Sedangkan suami ketika menjabat tentunya juga ada banyak hal yang harus dilakukan selain pekerjaan utamanya juga politiknya dan lain sebagainya.
Nah, bagaimana tadi Arumi menjadi rem bagi Mas Emil ya? Itu kayak gimana gitu prosesnya?
Maksudnya kalau aku menjadi rem sih sebenarnya karena aku juga kan orangnya nggak pinter-pinter amat di politik, yang pinter kan Mas Emil.
Maksudnya kalau ya itu kalau untuk mendampingi suami.
Iya mendampingi, tapi kalau aku memang lebih ke yang pekerjaannya aja gitu loh.
Jadi kayak Mas Emil aku mendampingi sebagai ketua tim penggerak PKK atau ketua Dekranasda dan gitu-gitu aja.
Tapi kalau untuk politik belas nggak ngerti. Dan memang kalau politik itu juga waktunya nggak ada, cis, kayak sibuk banget ya.
Bukan, Bu, tapi karena anaknya dua kecil-kecil, jadi kalau ngumpul sama misalnya teman-teman yang ada di partai, itu kan suka kalau bahasa Trenggalek cangkruan gitu.
Jadi suka nongkrong lama dan lain sebagainya udah nggak mungkin.
Ibu-ibu. Jadi kalau untuk masalah itu sama sekali udah nggak ikut campur, itu masalah Mas Emil sendiri.
Tapi kalau untuk gimana menjadi rem, jadi biasanya kita akan diskusi, misalnya Mas Emil itu bisa harian ngapain, dari mulai bahas kerjaan sampai bahas yang sengalor ngidul ke mana-mana gitu.
Jadi, nah gimana caranya jadi rem, cuma selalu mengingatkan kalau misalnya sudah mulai mempertanyakan lagi, mengingatkan dulu cita-citanya kita itu ke Trenggalek apa.
Integritas kita itu paling gitu-gitu aja sih, karena memang ya sekali lagi itu perempuan atau aku gitu ya, minimal aku harus bisa menjadi rem dan juga gas untuk keluargaku, keluarga kecilku.
Jadi banyak-banyak diskusi.
Sekarang Mas Emilnya ada di mana?
Dia lagi ngambil kelas ini apa, kelas lagi sekarang ngambil course gitu di MIT, cuman buka kelas di Bogor.
Bukannya udah dokter ya, Mas Emil?
Dokter muda juga kan waktu itu ya, saya ingat betul.
Nah, kira-kira kegiatannya lagi ngapain?
Enggak, apa namanya, kita sekarang tiba-tiba nih saya dapat ini bahwa ada penonton juga yang mau tanya sama Mbak.
Apa sepertinya mau tanya ini namanya siapa ya?
Boleh, boleh, boleh.
Gimana Pak, Bapak mau tanya sama ke Ibu Arumi, ada pertanyaan?
Ya, saya mau tanya sama Ibu Bupati.
Kalau di Trenggalek itu hobinya ngapain aja ya?
Aku hobinya main sama anak-anakku, Pak.
Karena itu aja mainannya.
Terus ada apa lagi tuh, Pak?
Iya, soalnya kan pasti bosen ya kalau di sana.
Oh, emang.
Ada lagi pertanyaan yang lain, Pak?
Semua sepertinya kan penasaran bagaimana seorang artis bisa betah tinggal di Trenggalek.
Jadi ini siapa?
Jadi emang ini siapa?
Kamu kok tumben sih, sayang?
Mau disuruh-suruh gini.
Itu orangnya kaku banget.
Biasanya nggak mau suruh goda-godain orang.
Kan berhasil.
Kok panggil aja Bidu.
Bidu tuh Oh. Bidu tuh pas kita pacaran.
Jadi aku manggil Mas Emil tuh Bidu.
Karena dia kan penyanyi ya.
Kemudian Mas Emil harusnya panggil aku Bida.

Sayang, kamu di mana?
Udah.
Udah di sini.
Udah di Oh, udah di sana.
Di
Aduh, maaf nih ganggu kesibukannya ya, Mas.
Ngobrol-ngobrol soal seberapa besar sih kan istri menjadi pendukung suami di karir politik.
Kalau menurut Mas Emil sendiri tuh kalau minta-minta pendapat, sebesar apa porsinya Arumi dibutuhkan di sana?
Ya, pertama dalam konteks pasangan in general ya.
Semua pasangan itu tentu akan menentukan sekali bagaimana kita bisa berkarya gitu.
Di dalam dunia politik banyak sekali pengorbanannya.
Jam 11 malam kita lagi enak-enak ngobrol di rumah.
Tahu-tahu saya dengar di WA ada masalah apa gitu.
Pelayanan rumah sakit lah.
Atau masalah bencana.
Atau masalah apalah gitu.
Pekerjaan yang konstruksi yang kurang benar.
Itu waduh langsung gitu.
Jadi kalau dulu yang suka moody perempuan, sekarang yang moody Mas Emil.
Tergantung dapat berita apa. Jadi.
Jadi bahwa begini ya.
Dan ini memang perlu kita rumuskan juga sih ya.
Bahwa sekarang kita kan never ending connectivity ya.
Dengan adanya teknologi informasi, social media dan sebagainya.
Nah, cuma kan tantangannya gini.
Kalau kerjaan sebagai seorang pejabat publik seakan-akan nggak ada working hour kan.
Pada saat kita dengar ada longsor, ada banjir.
Tapi waktu sama keluarga tetaplah ya utama ya.
Kalau udah bicara mengenai longsor atau mengenai banjir.
Tentunya keluarga sudah dalam tanda kutip mewakafkan kami untuk bertugas.
Tapi mungkin maksudnya saya dirumuskan kembali.
Apa sih yang priority gitu.
Kalau cuma sekedar bukan karena ada bencana, bukan karena ada apa.
Ya ntar dulu lah gitu.
nah ini yang saya lagi coba rumuskan
Jam 10 malam handphonenya dimatiin loh saya.
Jangan sampai ada berantem di sini ya, perkelahian nih ya. Soalnya emang dia.
Iya.
Cuman itu maksudnya.
Maksudnya itu bahwa kalau kita bicara mengenai apa.
Alarm untuk disaster atau untuk hal-hal yang darurat.
Misalnya ada orang yang sakit kritis tapi di rumah sakit tidak dapat penanganan.
Harus segera bergerak gitu. Iya.
Tapi kalau kita bicara mengenai apa?
Mengenai yang memang sifatnya bukan sesuatu yang harusnya ditangani saat itu.
Tapi kadang-kadang ini masalah PR crisis gitu loh.
Artinya sering kali kita sebagai kepala daerah itu ada PR crisis.
Nah, semakin kita tidak atasi on the spot,
Kadang-kadang bola liar itu bergulir gitu.
Ada pendapat yang salah yang berkembang di sosial media.
Yang kemudian cepat sekali bagai virus itu nyebar ke mana-mana.
Nah, kadang-kadang kita harus segera berkoordinasi dengan si A, si B, dengan semua tim.
Nah, cuman memang kadang-kadang harus agak let it go juga lah.
Ya udahlah gitu.
Jadi harus pinter-pinter lah ya mengatasi itu semua lah ya.
Di tengah banyaknya waktu.
Waktu tersita juga.
Ini terakhir aja nih.
Untuk Pak Bidu.
Arumi, sejauh ini bagaimana nih sebagai seorang istri dari apa atau sebagai ibu Bupati Trenggalek ini menurut Mas Emil? Rumah tangga ya? Ya, jadi
Saya terus terang aja.
Dengan status Arumi sebagai seseorang yang dulu eksis di entertainment gitu ya.
Ini memang banyak yang melihat bahwa pasti hidup kami glamor.
Mana mungkin kami bisa amanah lah sebagai kepala daerah.
Apalagi di desa gitu ya.
Di Trenggalek yang memang predominantly rural gitu.
Saya perlu menyampaikan bahwa saya bersyukur gitu.
Bahwa dari awal saya kenal waktu Arumi masih aktif di dunia entertain juga.
Memang dia bukan seseorang yang gaya hidupnya sangat glamor gitu.
Jadi artinya kita punya taste lah.
Kita punya selera lah.
Tetapi kita percaya bahwa elegance tidak selalu berbanding lurus dengan harga.
Artinya kita nggak perlu menjustifikasi siapa kita dengan merek-merek yang menurut kami agak ya.
Dan Arumi punya suatu belief bahwa sebagai public figure juga.
Tentunya ada baiknya kita justru tidak terlalu mengumbar hal-hal yang sebenarnya masih banyak saudara-saudara kita di Indonesia ini yang.
Boro-boro bisa gitu. Jadi.
Baik, baik, Mas Emil.
Sangat mendukung sekali apa yang saya lakukan sekarang juga.
Kita sekarang di Trenggalek.
Sekarang Arumi itu ya kerjanya ya kalau beli online.
agak jauh ongkirnya ya

udah udah udah ya
Itu cari yang diskon.

Anyway, terima kasih banyak ya sudah bisa bergabung di Good Morning dan mengerjai bidadarinya.
Nih, Selamat kembali beraktivitas.
Mas Emil, istrinya dipinjam di sini dulu ya.
Dipinjam untuk urusan kita mau tantang.
Ibu rumah tangga oke juga kan menjalani kegiatannya.
Sebagai ibu pejabat, masihkah seorang Arumi ini bisa melakukan pekerjaan ibu rumah tangga? Ya.
Karena hari ini kita akan memberikan tips melipat handuk utamanya untuk traveling.
Jadi kita lihat dulu videonya nih supaya tahu semuanya.
Nih, ini nih ya.
Jadi coba dilipat.
Lihat nih.
Tuh, dilipat dua dulu, setelah itu segitiga.
Nah, ini bisa Anda simak, setelah itu dibalik bentuknya segitiga terbalik seperti itu.
Nah, dibikin sisi kanan kirinya pun segitiga kecil.
Baru deh digulung.
Agak ribet sih ya.
Bolak-balik.

ini kita lihat dulu
ini kita lihat dulu
ini kita lihat dulu
Boleh.
Balik itu.
iya sih gapapa bedanya
pulak balik gitu ya
Nanti ujungnya adalah nah.
Ini buat ngelipet nih supaya nggak ini.
Jadi dia mengunci ya. Supaya apa? Iya, kunci.
Coba, ayo Daniar sama sama Arumi bertanding. Wah, ini kurang luas.
Kita mulai dari sekarang. Masih inget nggak ya? Ya.
Videonya boleh gak sih diputar?
Bagi dua dulu.
Aku asal-asal.
Tapi ada nanny gak sih untuk anak-anak?
Ada yang bantu di rumah.
Makanya aku tuh biasanya kalau di rumah, anakku kan ada dua ya. Ya.
Mbak-mbaknya ngurusin anak bayinya tiga karena aku juga diurusin. Aduh, ya ampun.
aduh ya ampun
Wah, saya nggak nemu gimana titik.
Titik sulitnya nih ya?
Pokoknya kekunci lah ya, udah ya.
Pokoknya dilipat terus digulung-gulung. Kelipat.
Yang penting kopernya masuk.
Nah, itu dia.
Yang penting gulung sampai bagian yang terkecil ya. Intinya sih gitu.
Jadi gimana dong? Gagal dong nih saya berdua.
Nanti kan ada videonya ya pemirsa ya, bisa lihat juga di YouTube.
Wah, ini ilmu banget nih.
Iya, ini penting ini buat traveling.
Terima kasih ya sudah hadir di Good Morning di sini.
Kita bisa bener-bener langsung ke Trenggalek ya, ketemu sama.
Ditunggu ya di sana ya.
Dan juga tetap menjadi inspirasi buat banyak orang.
Arumi dan juga pemirsa, jangan dulu ke mana-mana, tetap bersama kami ya di Good Morning.
Masih ada informasi yang lain ya, Dania.
Soal Presiden Jokowi.
Membagikan buku untuk anak-anak pengungsi Gunung Agung.
Tetap bersama kami.